Dengan penuh semangat, anak-anak ini menjalani instruksi yang diberikan oleh para pelatih di Borussia Academy Indonesia.
Selama 3 hari sejak tanggal 2 Desember lalu, Borussia Academy Indonesia menggelar training camp di Germany School BSD Tangerang Selatan.
Yang diikuti oleh 40 lebih anak-anak berusia 6 hingga 14 tahun.
Pelatihnya gimana, apa aja yang sih diajarin?
Pelatihnya dikasih bisa match, penalti, sama drills.
I like it. It's actually fun. I learned a lot of things. Like we have.
We learn how to tackle, dribble, and shoot.
Karena bisa golin, bisa punya banyak teman.
Borussia Academy Indonesia juga akan memberikan kesempatan berlatih bagi anak-anak yang berbakat namun kurang mampu.
Kita di sini untuk melihat bakat muda Indonesia.
Kita akan berangkatkan ke sana, mungkin untuk pelatihan atau untuk kesempatan untuk main di sana.
Apa yang membedakan kita dari yang lain?
Mungkin kami ke sini dengan misi sosial.
Kita juga akan mendidik anak-anak yang kurang beruntung, anak-anak jalanan, anak-anak yang tinggal.
Yang di pemukiman kumuh untuk kita didik untuk menjadi pemain-pemain muda sepak bola berbakat nantinya.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Tangerang Selatan.